Tenggat waktu penyerahan laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN.
Telah berakhir 31 Maret kemarin.
Kepatuhan anggota DPR masih terendah dibanding dengan lembaga lainnya.
Batas waktu penyerahan laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN.
Sudah berakhir 31 Maret.
Dari beragam penyelenggaraan negara yang wajib lapor.
Tercatat tingkat kepatuhan wajib lapor yang paling rendah secara keseluruhan.
Yaitu DPR dan DPRD.
KPK pun akan memberikan catatan bagi penyelenggara negara yang terlambat.
Atau tidak melaporkan harta kekayaan tahun ini.
Ada 2.000 lebih penyelenggara negara yang sudah melaporkan kekayaannya.
Meskipun memang ada beberapa yang belum melaporkan sampai dengan batas waktu ini.
Sekitar 87 ribu penyelenggara negara.
Tingkat kepatuhan yang paling rendah dari ikhtisar pelaporan secara keseluruhan itu.
Adalah sektor legislatif, dalam hal ini DPR dan DPRD.
Yang DPR 56,32%, meskipun kami juga apresiasi ya.
Ada 312.
Orang artinya yang sudah melaporkan kekayaannya di tengah kondisi yang seperti ini.
Rendahnya tingkat kepatuhan anggota DPR dalam melapor hartanya.
Dinilai karena anggota dewan takut dan panik untuk melaporkan kekayaannya.
Perlu diadakannya aturan tegas yang memuat sanksi bagi anggota dewan yang tidak melaporkan LHKPN.
Sebelumnya, KPK berharap instansi terkait dapat membantu KPK.
Dengan memberikan sanksi administratif bagi pejabat negara yang terlambat menyerahkan LHKPN.
KPK juga berencana akan mengumumkan nama pejabat negara yang belum melapor ke publik.
Kami juga menghimbau kepada para pimpinan instansi atau lembaga.
Bagi para wajib lapor di lingkungannya yang terlambat atau yang belum melaporkan.
Agar dikenakan sanksi administrasi sesuai dengan aturan.
Yang berlaku di instansinya masing-masing.
Kemudian juga karena ini menjelang pemilu.
Mungkin nanti dalam rangka memilih wakil kita yang jujur.
Dapat melihat kira-kira siapa anggota DPR yang sekarang ini telah melaporkan dan siapa yang belum.
Seperti itu kira-kira.
Wakil Ketua KPK Saud Situmorang menjelaskan kewajiban LHKPN disetor ke KPK setiap tahun.
Diatur dalam peraturan komisi.
Perkom 7 tahun 2016 dengan tata cara pendaftaran, pengumuman dan pemeriksaan harta kekayaan penyelenggara negara.
Ya, anggota DPR tercatat paling rendah dalam menyampaikan laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Hanya di bawah 50%. Ini data terakhir, saya nggak tahu apakah ini sudah berubah atau belum.
Dan dari anggota dewan yang patuh begitu.
Nah, kepatuhan anggota DPR yang rendah ini pun menjadi sorotan publik.
Apalagi sebagian besar dari mereka saat ini.
Ini akan kembali maju sebagai caleg petahana.
Mengapa DPR paling tidak patuh melaporkan harta kekayaan?
Kita akan ulas malam hari ini di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Pak Isnaini, Direktur Pendaftaran dan Pemeriksaan LHKPN dari KPK.
Selamat malam Pak Is.
Dan di tengah sudah ada Mbak Lola Esther, peneliti dari ICW.
Mbak Lola, selamat malam, apa kabar?
Malam, baik Mas.
Dan di ujung sudah ada Mas Ferry Junaidi, Direktur dari Kode Inisiatif.
Mas Ferry, selamat malam.
Oke, kita mungkin bisa lihat dulu ya seperti apa sebenarnya data LHKPN yang kami dapat.
Pertanggal 31 Maret.
Ini dari masing-masing lembaga.
Mungkin bisa sambil kita tampilkan di layar atau mungkin di plasma di belakang.
Bagaimana kemudian datanya yang kita dapat.
Nah, ini mungkin kita bisa lihat bersama Bapak-bapak dan Mbak Lola.
Ini per tanggal 31 Maret ya.
Ini untuk eksekutif.
Kita mungkin bisa geser lagi ke lembaga yang lainnya untuk kita lihat perbandingannya.
Lagi-lagi ini data per 31 Maret.
Nanti mungkin nanti Pak Is ada data terbaru, saya nggak tahu.
Artinya ada dua orang yang belum ke lembaga yang lainnya.
Ini yang kemudian agak cukup ramai diperbincangkan dan akan juga menjadi diskusi kita malam hari ini.
Dan tentu ada lembaga-lembaga lain yang nanti juga bisa sambil Anda lihat di layar dan juga di belakang kita.
Tapi saya ingin ke Pak Is dulu terlebih dahulu.
Pak Is, data ini apakah sudah berubah lagi terutama untuk di DPR atau ada perkembangan terbaru?
Untuk data per hari ini, tanggal 2 April jam 12 siang,
Dari sekitar 340.008 wajib lapor dari berbagai bidang ya, ada eksekutif, yudikatif, legislatif, kemudian BUMN, BUMD.
Yang telah menunaikan kewajibannya melaporkan LHKPN ke KPK.
Nah, khusus untuk DPR, posisi sampai dengan hari ini data jam 12 siang, dari 554 wajib lapor telah melaporkan LHKPN ke KPK sebanyak 332 orang.

Memang ada kenaikan kalau kita bandingkan dengan.
tanggal tiga puluh satu maret dua ribu sembilan belas
Itu data terbaru dari anggota DPR yang sudah melaporkan LHKPN.
Artinya ketika ditutup, ini jumlahnya bertambah lagi ya Pak Iksan?
Bertambah lagi, betul.
Itu apakah memang dari tahun ke tahun misalnya selalu seperti itu ketika ditutup ada keterlambatan?
Atau ini karena tiba-tiba lagi rame terus tiba-tiba langsung pada daftar, langsung pada melapor begitu, gimana?
Memang setiap tahun seperti itu.
Jadi ada yang patuh sampai dengan 31 Maret.
Ada memang yang terlambat lapor.
Dan tetap kami terima.
Tapi angkanya tetap paling rendah ya DPR ya?
Tetap paling rendah dibandingkan dengan bidang bidang yang lain.
Saya ingin ke Mbak Lola.
Sebelum nanti saya akan ke Mas Ferry juga.
Mbak Lola, kalau dari teman-teman ICW melihat rendahnya laporan LHKPN teman-teman anggota DPR ini,
Apa sih yang menjadi catatan dan kenapa kemudian menjadi penting bagi anggota DPR?
Mereka untuk wajib patuh melaporkan harta kekayaan mereka?
Ya sebetulnya kan.
Kemudian ada pelaporan, ada konsep pelaporan harta kekayaan penyelenggara negara gitu.
Ini kan sebetulnya juga mandat dari Undang-Undang 2899 soal penyelenggaraan negara yang bebas dari KKN gitu.
Karena kita butuh tahu apakah para pejabat publik ini, penyelenggara negara ini memang memperoleh harta kekayaannya dengan patut gitu.
Nah, salah satu identifikasinya adalah dengan pelaporan harta kekayaan secara berkala.
Sebetulnya kalau di undang-undang sendiri dia kan mewajibkan paling tidak tiga.
Sebelum, saat menjabat, dan setelah menjabat gitu.
Untuk melihat apakah ada perubahan harta yang signifikan.
Dengan catatan self assessment ini dilakukan dengan jujur.
Itu di undang undangnya ya?
Ya, jadi sebelum menjabat, saat menjabat, dan sesudah menjabat.
Nah, kemudian keluarlah perkomnya KPK yang paling tidak setahun sekali harus dilaporkan.
periodik ya secara periodik setahun sekali
Nah, tapi itu pun setelah ada perkom itu, karena mungkin perkom ini sifatnya semacam himbauan gitu.
Kalaupun tidak diikuti misalnya oleh para pihak yang berkepentingan, mungkin tidak ada sanksi yang mengikat gitu.
Nah, jadi mungkin itu juga salah satu hal kenapa kemudian kepatuhannya rendah.
Karena memang tidak ada sanksi yang terlalu mengikat.
Pun kalau ada, sifatnya administratif dan itu sangat tergantung dengan lembaganya gitu.
Kayak misalnya kita tahu kepolisian sudah ada peraturan Kapolri yang mengharuskan untuk seorang anggota Polri itu dipromosikan.
Dia harus lapor.
LHKPN gitu.
Nah, tapi itu sifatnya sangat kasuistis.
Artinya tidak ada enforcement yang sifatnya mewajibkan gitu ya.
Dan ada sanksinya, mungkin dalam konteks ini pidana gitu ya.
Yang kemudian bisa mendorong agar tingkat kepatuhan itu tidak berhenti hanya soal administrasi.
Kalau sanksi administrasi itu apa?
Bentuknya berupa apa itu Mbak Lola?
Biasanya ya itu soal promosi.
Jadi dia jadi prasyarat gitu.
Jadi kalau Anda mau promosi, Anda harus lapor LHKPN.
Itu hanya salah satu syarat untuk mendapatkan promosi. Pun kalau misalnya tidak, ya artinya dia promosi mungkin.

kalau dari catatan mas ferry bagaimana

Mengubah sistem, tadinya harus langsung lapor, sekarang sudah ada UPG misalnya, unit pengendali gratifikasi di beberapa lembaga, termasuk di daerah juga di Pemda. LHKPN pun begitu, tadinya dia harus mengisi formulir gitu kan ya, cetak hard copy, sekarang sudah bisa diakses di mana-mana, sudah bisa lewat website laman resmi. Nah, memang ada berbagai hal yang menurut saya.
Cukup mempengaruhi. Tadi mungkin sosialisasi gitu ya, sosialisasi KPK yang mungkin belum maksimal, sudah ada tapi belum maksimal. Kedua, balik lagi pun kalau ada mekanisme sanksi, anggaplah tadi administratif sebagaimana yang tadi Bang Ferry sampaikan, itu juga sifatnya sangat tergantung dengan lembaga.

Lain sebagainya. Jadi memang perlu ada mekanisme lanjutan dari sekadar pelaporan gitu. Oke. Pak Is, ada yang mau tambahkan tadi? Saya ingin sedikit meluruskan. Memang kalau kita bicara per bidang, eksekutif, legislatif, yudikatif, BUMN, BUMD, memang belum ada yang 100%. Tapi kalau kita melihat ke masing-masing dalamannya, misalnya BUMN, kemudian legislatif, eksekutif, itu sudah ada yang tingkat pelaporannya 100%. Oh, oke. Jadi sampai dengan posisi tadi siang, sudah ada 264 instansi yang tingkat pelaporannya itu 100%. Kira-kira seperti itu. Boleh kita sebut aja, Pak, instansinya apa yang sampai 100%? Ada beberapa tadi. Kalau karena terlalu banyak ya, 264, mungkin nanti akan melalui situs KPK saja gitu kan. Bisa dicek ya. Iya, seperti itu. Oke. Tapi Pak Is, kalau dibandingkan di luar yang periodik per tahun yang memang diminta oleh KPK ya, kalau kita bandingkan dengan 5 tahun sebelumnya, kalau untuk yang DPR angka ini apakah sama, lebih tinggi atau justru lebih rendah? Perkiraan saya sementara ini lebih tinggi tahun ini ya. Tapi pastinya nanti akan saya cek kembali, kira-kira di tahun-tahun sebelumnya itu apakah mencapai 59% atau tidak, seperti itu. Tapi kalau yang 5 tahun lalu belum, apa, angkanya lebih tinggi ya dibanding tahun ini ya? Karena kan kita pelaporan online ini baru 2 tahun, dari 2017 dan 2018, seperti itu. Oke. Oke, baik. Saya ke Mbak Lola lagi. Mbak Lola, melihat DPR yang paling rendah begini, yang disoroti oleh teman-teman ICW itu apa? Apakah menjadi, apa ya, kita bisa kaitkan atau kita tarik lagi bahwa DPR memang menjadi lembaga yang juga paling korup begitu? Apakah ada dugaan-dugaan ke arah sana misalnya? Ya sebetulnya kan bicara kalau yang paling umum saja, kita bicara soal DPR sebagai salah satu pembentuk undang-undang itu, dia punya fungsi legislatif. Yang merumuskan soal kewajiban melapor sebelum, saat, dan sesudah itu juga DPR gitu. Adalah DPR juga. Nah sekarang pertanyaannya sekonsisten apa anggota-anggota DPR ini bahkan

Gitu. Nah, jadi alasan-alasannya terlalu apologis menurut saya kalau kemudian kita memberikan pemahaman tanda kutip ya, kita kemudian memahami seolah-olah ini adalah sesuatu yang biasa, padahal enggak. Justru anggota dewan ini kan harusnya punya kualitas yang lebih dong. Gitu. Oke. Yang jelas memang sebentar lagi kita akan masuk.
Ke pileg ya, Mas Ferry. Ini tentu harusnya menjadi catatan bagi pemilih. Kira-kira mana anggota DPR yang betul-betul menjalankan kewajibannya untuk melaporkan harta mereka. Tadi juga menarik ketika Mbak Lola katakan alasannya pemilu dan sebagainya. Memang beberapa anggota dewan juga menyampaikan hal yang sama. Bagaimana

Undang. Sama seperti misalnya kewajiban mereka harus menjalankan fungsi legislasi dan sebagainya. Jangan sampai kemudian karena agenda pemilu harus turun ke dapil, tapi proses-proses bekerjanya di
Justru malah tidak dilakukan. Nah, ini yang jadi problem. Nah, sekarang yang paling penting adalah ini mesti segera dipublikasikan menurut saya kepada publik. Pak Is nih nanti tugasnya. Ya, KPK untuk dipublikasikan sehingga nanti ada referensi juga bagi pemilih. Dan teman-teman KPK. Siapa wakil-wakil rakyat yang akan dipilihnya, apakah misalnya incumbent anggota DPR yang maju kembali.
saya ingin ke mas ferry kalau begitu
kalau tadi mbak lola menekankan ada sanksi misalnya salah satu faktor yang mungkin menjadi penyebab ini rendah sekali tingkat kepatuhan mereka anggota dpr

Menurut ICW adalah dengan melakukan revisi Undang-Undang Tipikor secara spesifik, antara lain memasukkan norma illicit enrichment, sehingga ke depannya LHKPN ini juga bukan cuma soal sekedar kepatuhan administratif, tapi bisa ada law enforcement dalam konteks pidana di situ. Sehingga kita bisa ketika ada pejabat-pejabat publik yang tidak

Ditetapkan oleh KPU, mereka harus menyerahkan tanda terima LHKPN dari KPK ke KPU, KPUD. Nah, tanda terima itu nanti menjadi salah satu syarat dari KPU, KPUD itu untuk memasukkan namanya itu ke presiden, ke Kemendagri, ke gubernur untuk keperluan pelantikan mereka seperti itu. Jadi artinya wajib lapor ya begitu ya? Wajib lapor. artinya Karena mereka harus mendapatkan itu kan ketika nanti mereka terpilih ini untuk para anggota DPR ya berarti ya caleg-caleg yang Seluruhnya, oke. seluruh. DPR, DPRD, DPD seperti itu. Oke. Terakhir Mas, ke masing-masing, ke Mbak Lola dan juga ke Mas Ferry, mungkin Mas Ferry dulu mewakili teman-teman, mewakili masyarakat mungkin.
mas ferry sudah ada di prime news malam hari
Indikator atau ya apa ya, indikator akan dipilih atau tidak lah untuk Mau pileg soalnya bentar lagi ya. Mbak Lola, singkat saja terakhir apa? Ya, jadi pada intinya kita kan tanggal 17 April nanti kita akan memilih salah satunya adalah anggota legislatif gitu. Tadi saya hanya ingin menegaskan kembali apa yang disampaikan oleh Bang Ferry bahwa untuk kita sebagai publik gitu ya, warga umum yang nanti akan melakukan pemilihan, kepatuhan anggota-anggota legislatif yang kemudian mencalonkan diri kembali itu bisa jadi salah satu pertimbangan. Kalau pada akhirnya KPK dalam minggu ini akan mengumumkan, itu akan jadi informasi yang sangat berharga gitu. Kita tunggu kalau gitu Pak Is dan juga teman-teman KPK nama-namanya. Saya juga agak penasaran soalnya siapa sih yang sebenarnya belum melapor. Terima kasih banyak Pak. Terima kasih banyak Mbak Lola, terima kasih banyak Mas Ferry sudah ada di Prime News malam hari ini. Dan lagi-lagi tentu semangat dari diskusi kita malam hari ini adalah kita mau ingatkan anggota DPR kita untuk menjalankan apa yang menjadi kewajiban mereka.
dan prime news akan segera kembali sesaat lagi
Tetaplah bersama kami.